Tapi pakai ini potekan dari kerupuk.
Belum bisa memberikan kepastian sejauh mana itu sebenarnya valid atau tidak.
Dan ini surat ini diajukan ke seluruh rektor PTN di seluruh Indonesia.
Silih berganti hadir untuk memperjuangkan misi peningkatan literasi.
Di taman bermain olahraga seluas 2.200 meter persegi ini ada 9.
Beda dengan Piala AFF yang dulu, itu persiapannya cukup lama ya.
Salah satunya adalah dengan menambah jumlah penerbangan, Mevri.